Ini hari terakhir ya, ada sekitar 350 stand pameran mainan dan juga komik yang hadir memanjakan para pecinta mainan.
Selain produk mainan, akan ada penampilan dan juga lomba cosplay menarik untuk para pengunjung.
Oke, saat ini sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, ada Siva Maulida di Balai Kartini, Jakarta. Siva, selamat siang. Kalau acara musik atau konser musik ada pembatalan.
Di beberapa wilayah begitu di Indonesia ada musisi yang membatalkan juga. Tapi kalau dari mainan gelaran.
Mainan, festival mainan. Apakah juga terlihat ada penurunan antusiasme dari pengunjung di sana? Ya, selamat siang Puspa.
Tidak seperti yang Anda katakan tadi bahwa saat ini kondisi atau keramaian di Kartika Expo Balai Kartini Jakarta ini ramai sekali.
Di mana para pecinta pop culture ataupun para kolektor dari berbagai mainan maupun action.
Bisa dilihat dari kondisi di Kartika Expo saat ini saya berada, bahwa berbagai mainan maupun koleksi ini terdiri dari atau disajikan oleh berbagai komunitas.
Dan para penjual dari lokal maupun internasional.
Nah, saat ini saya sudah ada di salah satu booth dan saya akan berbincang dengan salah satu yang peserta atau dari pameran kali ini.
Ada Dalom Antariksa bersama saya.
Mas, boleh nih saya nanya-nanya sedikit tentang pameran kali ini.
Untuk Mas Dalem sendiri dan teman-teman di komunitas mungkin atau penjualan hari ini, boleh diceritakan apa aja sih yang disajikan untuk para pengunjung gitu?
Kalau sebenarnya yang disajikan itu beragam dan tergantung peminatnya sih.
Jadi interest orang itu akan berbeda-beda. Jadi kebanyakan.
Memang orang dewasa yang ingin mengingat masa kecilnya.
Jadi kebanyakan yang saya sajikan terutama di booth saya itu lebih kepada barang-barang lama kayak vintage toys atau kartun-kartun klasik.
Yang biasanya orang-orang dewasa sekarang itu dulu suka banget waktu masa kecilnya.
Dan begitu mereka sudah kerja, mereka membelinya gitu.
Untuk yang bisa ditawarkan ini harganya dari rentang berapa sih sampai berapa gitu?
Untuk teman-teman yang masih pengen barang-barang terjangkau itu bisa nggak cari di sini?
Jadi range harga itu tergantung di kantong juga.
Itu startnya range 10.000 sampai yang paling mahal kalau di booth saya sendiri sih untuk tahun ini ada barang yang sampai harganya 6 juta rupiah.
Jutanya ini yang mana sih, boleh ditunjukin yang?
Kalau 6 jutanya itu yang paling gede, yang tulisan Trick or Treat.
Yang paling tengah, yang paling di atas gitu.
Kenapa sih Mas Dalom sendiri ini berminat untuk berpartisipasi dalam pameran di kali ini?
Satu, karena saya juga kebetulan hobi, saya suka dengan action figure.
Yang kedua, ini ajang untuk kita silaturahmi juga sesama kolektor.
Biasanya kita akan barter barang, terus juga kumpul-kumpul dan biasanya ya foto-foto layaknya seperti kayak orang Lebaran.
Dalom, selamat melanjutkan aktivitasnya.
Nah, selain jual beli barang di ajang pameran kali ini, nanti di pukul 1 siang dan 5 sore tepatnya akan ada hal menarik lainnya, yaitu ajang cosplay dan juga lomba dari para cosplayer yang memang sudah dipilih dari para penyelenggara. Yang akan tampil ini nanti adalah cosplayer-cosplayer yang sudah terkenal di Jakarta sendiri.
Dan mereka sudah mempunyai pengalaman.
Untuk berajang di kancah internasional begitu.
Selain itu nanti di 6.30 malam juga diperlombakan bagi para cosplayer lain yang nantinya di bulan Agustus pemenangnya ini akan dikirim ke Korea Selatan untuk melanjutkan finalnya untuk dalam memperebutkan hadiah yang lebih banyak lagi.
Nah, selain itu untuk para pengunjung nanti masih boleh atau segera merapat ke Jakarta.
Kartika Expo Balai Kartini ini hingga jam 10 malam dengan mengeluarkan tiket harganya ini Rp60.000 untuk orang dewasa, dan bagi mereka yang membawa anak-anak di bawah usia 5 tahun ini masih free atau gratis, tidak dipungut biaya sama sekali.
Begitu, Puspa.
Baik, terima kasih banyak Siva Maulida, produser lapangan CNN Indonesia melaporkan dari Jakarta.